Rapat Koordinasi Nasional Partai Amanat Nasional menjadi panggung politik bagi Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Menteri BUMN Erick Thohir.
Secara terang-terangan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menduetkan Ganjar Erick sebagai pasangan harmonis yang akan membawa Indonesia jaya.
Mengapa PAN tak malu-malu lagi menunjukkan dukungannya pada Ganjar Erick?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua DPP Partai Amanat Nasional Bima Arya.
Selamat sore, Kang Bima.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Praitno. Selamat sore, Mas Adi.
Selamat sore, Rifana. Selamat sore, Kang Bima.
Sore Mas Adi.
Oke, saya mau ke Kang Bima dulu. Kang Bima, saat pembukaan Rakornas PAN banyak kader Anda yang meneriakan nama Ganjar Pranowo sebagai presiden.
Apakah ini di internal PAN memang sudah menguat Ganjar Pranowo sebagai capres tunggal?
Ini aspirasi dari kader akar rumput yang mengarah ke Ganjar, Kang Bima?
ganjar kang bima
Kalau kita lihat di hasil Rakernas PAN tahun lalu, dari 9 nama itu kan ada nama Mas Ganjar.
Dan karena ini di Jawa Tengah, jadi saya kira sangat wajar kalau Mas Ganjar mendapatkan respon yang hangat di acara tadi pagi.
Jadi satu karena memang salah satu nama yang direkomendasikan dari Rakernas, kedua karena ini basisnya Mas Ganjar.
Dan ketiga, memang Mas Ganjar cukup populer di internal partai saat ini. Nana.
Oke, Kang Bima, jadi kalau misalnya rakornasnya diselenggarakan di tempat lain, kader Anda juga akan menyebut nama lain sebagai presiden begitu?
Kan kita bicara sekarang konteks Jawa Tengah, tadi pertanyaannya Jawa Tengah, mengapa nama Mas Ganjar diteriakan seperti tadi, saya kira penjelasannya seperti itu, Rifana.
Oke, saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, apakah pemilih
Memilih PAN memang linier ini dengan Ganjar. Apa keuntungannya memang jika PAN mengusung Ganjar Pranowo sebagai capres?
Ya, pertama kalau kita melihat angka angka statistik, memang belakangan ini setelah PAN berkoalisi dengan Jokowi.
Mayoritas pemilih PAN itu menginginkan mengusung nama nama calon presiden yang berada di inner circle kekuasaan Jokowi.
Ganjar Pranowo merupakan salah satu nama yang dalam basis konstituennya PAN juga diminati.
Dan dikehendaki untuk bisa maju di Pilpres 2024 yang akan datang.
Jadi saya kira PAN ini sudah mendengar langsung bagaimana argumen argumen karena di bawah.
Basis basis data yang kemudian mereka secara langsung per hari ini memberikan sinyal keras untuk mendukung Ganjar Pranowo.
Yang kedua, saya juga cukup yakin bahwa ketika Ganjar diundang dalam Rakornas PAN.
Bahkan misalnya diberikan kode keras oleh Pak Zulhas berduet dengan Erick Thohir, tentu sudah seizin partai PDIP.
Karena ada sejumlah partai politik yang sebelumnya mengusung nama Ganjar kan mengalami resistensi.
Mengalami protes, bahkan terjadi huru hara politik lah misalnya dengan Nasdem, bahkan dengan PSI.
Saya yakin bahwa PAN tidak mau seperti dua partai sebelumnya yang setelah menyebut nama Ganjar.
Mengendorse Ganjar dalam jagoan mereka di 2024 justru melahirkan hal-hal yang sifatnya kontraproduktif.
Dua hal ini yang saya kira menjelaskan, Rifana, bahwa kenapa PAN per hari ini itu secara terbuka.
Memang mengusung Ganjar Pranowo untuk bisa maju dan yang paling penting adalah ingin menduetkan dengan Erick Thohir.
Karena kita tahu belakangan ini Erick Thohir itu memang cukup mesra, cukup akrab dengan Partai Amanat Nasional.
Bahkan dalam sambutannya Pak Zulhas mengatakan Erick itu adalah saudaraku yang dalam bahasa PAN itu sudah menjadi orang dalam.
Saya kira nama Ganjar dan Erick pastinya akan dibawa dalam meja perundingan Koalisi Indonesia Bersatu nantinya.
Karena sampai saat ini KIB ini kan belum ada nama capres.
Dan cawapres yang secara definitif disepakati untuk bisa diusung maju pilpres.
Oke, saya mau ke Kang Bima.
Kang Bima, apakah betul tadi yang disampaikan oleh Mas Adi bahwa sudah ada izin dari PDI Perjuangan?
Sehingga PAN sudah tidak malu-malu lagi untuk menyebutkan ataupun untuk mendukung Ganjar Pranowo sebagai capres dari PAN?
Yang pasti ketua umum membangun komunikasi dengan semua.
Ketua Umum kami sangat baik hubungannya dengan Ibu Mega dan teman-teman PDIP.
Tetapi saya kira kalau soal izin itu masih jauh ya, karena ini masih berproses.
Nama Mas Ganjar kan hanya satu dari 9 nama.
Namun yang sebetulnya kalau kita cermati tadi dari pidato Ketum ada hal yang baru.
Kalau mencuatnya nama Mas Ganjar, nama Pak Menteri Erick, itu bukan hal yang baru.
Ini memang dua tokoh populer di internal partai.
Tapi kalau kita cermati ada satu pernyataan Bang Zul yang baru.
Yaitu bahwa untuk
Masalah pilpres, pencalonan nama.
Maka PAN dalam hal ini Ketua Umum siap untuk berkoordinasi atau berkomunikasi dengan Pak Jokowi.
Saya kira ini hal yang baru yang dinyatakan hari ini.
Dan terlihat betul ya.
Chemistry antara Pak Jokowi dengan Bang Zul dalam hal saling mengapresiasi satu sama lain.
Nah, saya kira ini hal yang baru yang tidak terjadi di sebelum-sebelumnya.
soal menunggu petunjuk dari pak menteri erick

Menunggu petunjuk dari Panglima.
Tertinggi Pak Jokowi, nanti saya akan bahas lebih dalam.

tapi kang dima mengutip tadi yang disampaikan oleh mas adi

Erick Thohir ini sudah dianggap sebagai internal PAN.
Ataupun orang dalamnya PAN.
Apakah memang betul seperti itu?
Bahwa memang Erick Thohir sudah menjadi bagian dari PAN secara informal.
Karena kabarnya memang pendekatannya sudah sejak lama dengan Erick Thohir.

Ada tiga hal saya kira ya untuk menjelaskan ini.
Satu, kedekatan secara pribadi, personal antara Ketum dengan Pak Erick Thohir.
Dan juga sebagian besar pengurus PAN.
Dan yang kedua adalah gagasan-gagasan dari Pak Erick.
Yang sangat diapresiasi dan cocok dengan frekuensi berpikir teman-teman PAN.
Tadi Pak Menteri bercerita bahwa ke depan penting isu-isu tentang gender,
Isu tentang lingkungan.
isu tentang pendidikan
Kesehatan.
Isu tentang kesenjangan.
Persoalan ekonomi harus menjadi atensi utama partai.
Dan ini cocok dengan kita.
Dan yang kedua juga intensitas ya.
Kita bicara frekuensi kehadiran, frekuensi bertemu, atensi Pak Erick gitu.
Namun apakah kemudian nama Erick Thohir menjadi calon yang definitif?
Ya, saya kira ini masih berproses.
Masih panjang dan tergantung komunikasi ketua umum.
Karena partai memberikan mandat.
Yang penuh kepada ketua umum.
Untuk membangun komunikasi kalau urusan pilpres dengan semua pihak.
Oke, Kang Bima, tapi kenapa harus Erick Thohir?
Kan ada nama Sandiaga Uno di internal partai.
Ada ketua umum Anda Pak Zulkifli Hasan.
Bahkan ada nama Kang Bima juga sebetulnya yang sama-sama populer.
Pernah ada di pemerintahan ataupun birokrasi.
Kenapa harus Erick Thohir?
Apakah memang ada faktor lain selain tadi yang Anda sebutkan?
Masalah visi misi, kedekatan.
Ada faktor lain yang mempengaruhi pilihan di PAN mengarah ke Erick Thohir?
Sebagai cawapres?
Sekali lagi kita kembalikan ke nama yang direkomendasikan di Rakernas PAN tahun lalu.
Nama Mas Ganjar dan Pak Erick ini dua dari 9 nama.
Dan kalau hari ini nama ini semakin populer berarti ini memang betul sudah mengkerucut.
Ini sudah menyempit ya.
Nama Mas Sandi saya kira tidak ada di rekomendasi Rakernas PAN.
Dan tadi nama-nama lain adalah kader internal.
Dan semua paham ya bagaimana membaca.
Kecenderungan politik ke depan ya harus melihat dari tren survei yang ada.
Dan dua nama yang hari ini ramai, ya saya kira itu bisa dikatakan ya nama-nama yang semakin mengkerucut.
Di samping beberapa nama lain yang masih beredar di internal PAN.
Oke, saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, kalau nama Ganjar kan memang di survei dia yang paling tinggi ya.
Meskipun dia kader dari PDI Perjuangan, belum mendapatkan tiket ataupun restu dari Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Tapi nama Erick Thohir, Anda melihat ada faktor lain nggak?
Selain tadi faktor visi misi ataupun kedekatan.
Ada faktor lain yang membuat PAN merapat ataupun memilih Erick Thohir.
Faktor logistik berpengaruh nggak, Mas Adi?
Ya, kalau kita membaca argumen argumen di media dan di media sosial.
Erick ini kan memang sedang melakukan safari politik.
Roadshow ke berbagai tempat.
Roadshow ke berbagai kalangan ya.
Saya melihat Erick ini kalau dilihat suasana hatinya memang relatif merasa nyaman.
Dan merasa kondusif dengan Partai Amanat Nasional.
Selain hal hal yang misalnya disebutkan oleh Kang Bima tadi tentang visi misi, tentang kecocokan, tentang UMKM, tentang bagaimana membangun recovery ekonomi dan seterusnya.
Publik juga melihat bahwa logistik ini persoalan menjadi penting di 2024.
Erick tentu menjadi variable di situ.
Pak Rifana, yang saya kira memang menjadi pertimbangan begitu banyak partai ya, termasuk Partai Amanat Nasional.
Dan ini tidak muncul ke permukaan.
Yang muncul karena Erick ya, karena punya visi ekonomi yang.
Sama dengan PAN gitu ya.
Saat ini juga sama sama berada di barisan koalisinya pemerintah bersama dengan Jokowi.
Tapi yang paling penting kan kalau kita mendengar secara umum, Erick ini kan juga bagian dari skenario.
Di mana orang orang yang berada di inner circle kekuasaan Jokowi untuk bisa mendapatkan tiket pencapresan.
Makanya tidak mengherankan dalam beberapa simulasi survei yang dilakukan oleh lembaga lembaga survei kredibel ya.
Nama Erick selalu muncul dipasang pasangkan dengan Ganjar Pranowo.
Bukan dengan yang lainnya.
Namanya nama Ganjar ataupun Erick ini dianggap memenuhi selera sejumlah elit partai.
Karena kesamaan visi dan kesamaan kepentingan tentu saja.
Dan pada saat yang bersamaan memang sudah mulai mendapatkan momentum politik.
Nah, the end of the day-nya saya nggak tahu persis bagaimana pergerakan politik yang dilakukan oleh PAN ke depan.
Apakah duet Ganjar dengan Erik apakah akan disepakati oleh koalisi Indonesia Bersatu?
Karena di KIB ini kan banyak partai.
Mungkin pan dengan Erick Thohir, P3 juga.
Mungkin akan menyorongkan nama lain.
Misalnya seperti Sandiaga Uno.
Ataupun misalnya Golkar itu dengan Erlangga Hartarto.
Tapi pada prinsipnya selama PAN mengusung nama nama yang saat ini berada di internal kekuasaannya Jokowi.
Selama itu juga ya saya kira tidak akan ada resistensi apa pun.
Kalau soal PAN mengusung Ganjar bagi saya.
Ya, Kang Bima ini kan adalah founders lembaga survei ternama Carta Politika.
Bang Bima ini kan mazhabnya suara survei ya suara Tuhan.
Karena survei itu merepresentasikan suara rakyat.
Nah, Kang Bima ini kenapa misalnya menominasikan Ganjar Pranowo ya karena memang Ganjar adalah nama yang selalu merajai dalam survei-survei politik yang belakangan ini sering dirilis secara terbuka.
Oke, kalau persoalan Ganjar sekali lagi itu nanti nasibnya ada di PDI Perjuangan.
Kalau Bu Mega memberikan tiket mungkin PAN akan lebih mudah.
Persoalan lain kalau misalnya nanti Ganjar Pranowo tidak mendapatkan tiket dari PDI Perjuangan.
Saya mau ke Kang Bima lagi.
Kang Bima, jadi PAN mengakui ya ada persoalan logistik yang menjadi pertimbangan PAN ketika mendukung ataupun memberikan dukungannya kepada Erick Thohir.
Ya, Mas Adi Prayitno ini sangat memahami situasi kebatinan di PAN kalau dari pernyataannya tadi ya.
Bajunya juga sudah biru itu Rifana.
Jadi ya saya kira ya seperti itu, artinya tidak bisa disederhanakan hanya faktor logistik ya.
Bisa dibayangkan ketika Menteri BUMN, Menteri Perdagangan.
yang memiliki banyak irisan kepentingan dalam hal menjalankan tugas negara.
Kemudian mereka berkomunikasi, punya banyak gagasan yang sama, punya kedekatan dalam membicarakan turunan-turunan gagasan besar.
Maka chemistry itu akan terbangun begitu.
Jadi saya kira tidak bisa disederhanakan hanya persoalan urusan logistik begitu ya. Ada.
Ada chemistry di sini, ada kesamaan pikiran gitu.
Tapi seperti tadi saya sampaikan, apakah ini titik akhir?
Saya kira masih berproses.
Dan dinamika itulah yang sekarang terjadi di internal partai.

Sangat mungkin kemudian muncul opsi-opsi wacana lain.
Tapi saya perkirakan tidak akan jauh-jauh dari rekomendasi yang dikeluarkan di Rakernas PAN tahun lalu.
Kang Bima, ini kan PAN tergabung dalam satu perahu koalisi yang namanya Koalisi Indonesia Bersatu KIB.
Di situ ada Golkar, kemudian ada P3, ada PAN.
Golkar sesuai dengan keputusan Munas Golkar juga memutuskan Erlangga Hartarto sebagai capres.
Kemudian P3 juga.
Akhir-akhir ini dekat dengan Sandiaga Uno.
Belum ada yang mengerucut ke Ganjar dan juga Erick Thohir.
Bagaimana PAN meyakinkan dua mitra koalisinya untuk bisa menerima pasangan ini?
Kalau misalnya tidak diterima terus PAN mau gimana?
Ya, inilah menariknya politik.
Politik itu seni segala kemungkinan dan seni untuk mencari titik temu.
Saya kira tiga partai dalam KIB ini sudah membangun fondasi yang sangat kuat dalam tataran konsep, tataran visi.
Dan ini menimbulkan modal yang besar untuk kemudian mengkonkretkan itu untuk berbicara siapa yang bisa membawa visi itu ke depannya.
Dan saya mengamati perjalanan KIB ini, setiap perkembangan selalu didiskusikan di tingkat ketua umum tadi.
Dan belum lagi kita berbicara ada faktor Pak Jokowi di sini yang tentu sebagai elemen perekat dari tiga partai ini.
yang juga terlalu banyak
Yang juga memiliki andil untuk nantinya kemudian menghasilkan keputusan final. Nana.
Oke, Kang Bima, tapi kalau misalnya Golkar menolak untuk menerima pasangan Ganjar Erick, apakah PAN akan tetap bertahan di KIB atau PAN memilih mendingan keluar aja?
Mencari rekan koalisi yang lain?
Seperti yang saya bilang, saya optimis bahwa titik temu itu akan dicapai, akan terbentuk.
Kan KIB ini sudah berjalan agak panjang juga.
Dan tidak mungkin ya.
Seperti dapat atau tidak, zero sum game seperti itu enggak.
Ujung ujungnya kami meyakini bahwa akan ada titik temu di tingkat pimpinan partai terkait dengan nama nama tadi.
Oke, titik temunya mungkin saja memasangkan Mas Ganjar dengan salah satu ketua umum partai di KIB itu bisa saja.
Jadi tidak harus Pak Erick?
Kemungkinan itu terbuka, kemungkinan itu terbuka. Semua opsi pasti disimulasikan di KIB.
Oke, Mas Adi, saya ingin lihat ya seberapa jauh sebetulnya PAN bisa menyorongkan duet Ganjar Erick.
Karena kan kalau kita lihat Golkar di sini yang menjadi penentu juga ya dengan suara yang paling banyak.
Jadi kalau Golkar keluar dari KIB menolak pasangan Ganjar Erick, ini akan sulit PAN menyodorkan duet ini.
Atau mungkin ada win-win solution seperti yang tadi disampaikan oleh Kang Bima bahwa mungkin saja capresnya adalah Ganjar, cawapresnya adalah salah satu dari ketua umum di KIB.
Bisa seperti itu, Mas Adi?
Oke, tampaknya kita mengalami kendala komunikasi dengan Mas Adi Praitno. Kita akan menghubungi.
Oke, Mas Adi, Anda dengar pertanyaan saya tadi?
Mas Adi, Anda dengar suara saya?
Agak terpotong, Rifana, putus-putus.
Oke, sekarang sudah dengar?
Pertanyaannya. Oke, Mas Adi, kalau misal.
Oke, Mas Adi, kalau misalnya dilihat proposal yang dibawa PAN adalah Ganjar dan juga Erik.
Tapi Golkar sebagai pemilik suara terbanyak dalam KIB kemungkinan akan sulit menerima duet ini.
Duet Ganjar ataupun Erik. Bagaimana kemudian PAN bisa meyakinkan Golkar ini?
Untuk bisa menerima proposal Ganjar Erick.
Atau mungkin titik temunya seperti yang disampaikan Kang Bima tadi, mengganti cawapresnya dengan salah satu dari ketua umum di KIB.
Ya, saya kira kalau ada Ganjar Pranowo yang diusung oleh KIB, rasa rasanya ketiga partai ini sejauh ini masih menerima secara terbuka.
Karena persoalan elektabilitas ya. Golkar sepertinya tidak keberatan, PAN jelas mengendorse hari ini.
dan p tiga jauh jauh hari juga menyebut nama ganjar pranowo sebagai salah satu nomor
menyebut nama Ganjar Pranowo sebagai salah satu.

Yang menjadi alot pastinya soal siapa cawapres yang akan bisa mendampingi Ganjar Pranowo.
karena di antara nama nama yang muncul adalah zuul kristof k tact dengan largo yang kecil majean dengan setiap pueraha di tearing
sehingga sejauh ini hampir ada tipe mengandung dengan keuangan dari great rap modern

Gitu ya oleh.
Oleh KIB untuk bisa mendampingi Ganjar Pranowo. Apakah Erick Thohir?
Ataukah nama nama lain seperti Erlangga Hartarto. Saya kira nanti komprominya soal siapa yang bisa.
Mendampingi Ganjar Pranowo, Rifana. Apakah Airlangga Hartarto misalnya, apakah Erick Thohir, ataupun mungkin.
Pan memunculkan nama lain seperti nama Sandiaga Uno. Jadi kompromi di antara tiga partai ini akan.
Selesai kalau ujung ujungnya tentu meminta pendapat dan minta restu serta arahan dari.
Panglima tinggi itu? Tentu Presiden Jokowi. Karena kita dengar beberapa hari yang lalu, beberapa waktu.
Yang lalu, KIB dalam memutuskan presiden dan calon wakil presidennya pasti ya atas seizin, atas restu.
Dan atas arahan Presiden Jokowi yang saat ini adalah presiden yang memang dalam berbagai
Kesempatan selalu mengatakan bahwa partai partai politik pemerintah jangan sampai salah pilih.
Koalisi, jangan sampai pilih calon presiden dan calon wakil presiden yang justru akan bertentangan.
Dengan keinginan pemerintah saat ini. Oke, itu berarti.
Jelas clear pernyataannya Pak Jokowi supaya PAN ataupun partai-partai lain yang di dalam koalisi.
Pemerintahannya tidak memberikan dukungan kepada calon presiden yang kira-kira dalam.
Tanda kutip berseberangan begitu ya dengan pemerintah. Kalau bisa dimaknai begitu, Mas Adi ya?
Betul, betul. Betul Rifana, bahkan di sambutan Rakornas PAN itu Jokowi secara lantang menegaskan.
Bahwa PAN jangan sampai salah arah dalam menentukan koalisi. Kan pesannya dua ya. PAN untuk 2024 jangan
Koalisi dengan partai ataupun sosok yang jelas-jelas ingin berbeda dengan Jokowi. Karena nggak mungkin segala hal yang
Sudah dilakukan oleh Jokowi selama 10 tahun. Susah payah membangun infrastruktur, membangun segala.
Hal itu justru akan ditiadakan oleh nanti yang kemudian mungkin ya akan mereduksi apa yang.
Sudah dilakukan oleh Jokowi. Termasuk misalnya pesan politiknya jangan berkongsi dan berkoalisi.
Dengan partai politik yang jelas jelas mengusung politik identitas karena Jokowi itu begitu lantang.
Juga untuk tidak menggunakan politik identitas. Jadi pesan politik sederhananya PAN, janganlah.
Berkoalisi dengan orang yang jelas-jelas iman politiknya akan berbeda di 2024 dengan Jokowi. Kan itu.
Maksudnya begini, PAN jangan berkoalisi dengan Nasdem dan juga Anies. Sederhananya begitu ya, Mas Adi ya?
Secara eksplisit itu pesan politiknya. Kalau PAN berkoalisi dengan Golkar, dengan Erlangga.
Kemudian dengan P3, mungkin dengan PDIP ataupun dengan yang lain seperti PKB dan Gerindra.
Kira tidak akan ada persoalan apa pun. Akan beda ceritanya kalau PAN itu berkoalisi dengan Anies ataupun Nasdem.
Dan partai poros perubahan lainnya. Tentu suasana hati presiden akan berubah. Tidak sesemringah seperti.
Yang terjadi pada hari ini. Oke, saya mau ke Kang Bima. Kang Bima, artinya dengan ultimatum ataupun
Dengan pesan politiknya presiden tadi sudah tertutup ya pintu bagi PAN untuk mendukung.
Ataupun berkoalisi mendukung Anies Baswedan dan juga Nasdem, berkoalisi dengan Nasdem.
Kami tidak melihat itu ultimatum, Nana, tapi ini adalah satu cara berpikir tentang makna keberlanjutan.
PAN ada di dalam barisan koalisi pemerintahan. PAN dalam hal ini membumikan gagasan-gagasan.
Kebebasan presiden dalam hal yang sangat teknis. Artinya keberlanjutan ini menjadi konsekuensi dari posisi.
Kami saat ini. Nah, karena itu hal baru yang lain dari Rakornas hari ini adalah penegasan dari
PAN bahwa ke depan siapa pun orangnya, tapi keberlanjutan dari gagasan gagasan yang telah bergulir.
Hampir 10 tahun ini menjadi hal yang penting, menjadi hal yang utama dalam memilih calon pemimpin kita. Jadi ini bukan berbicara soal ultimatum, bukan.
Berbicara soal siapa mengikuti siapa, tapi kita berbicara perspektif kami bahwa hari ini bukan.
Perubahan secara ekstrim ya, tetapi keberlanjutan dengan percepatan. Itu saya kira paling penting.
Yang kedua, berbicara soal Wapres, saya kira satu hal yang harus dihitung selain masalah kontinuitas.
Tadi dan juga akseptabilitas di antara pimpinan partai KIB, elektabilitas menjadi penentu utama. Kita
Membaca bagaimana tren survei yang hari ini dianalisis oleh banyak pihak menyimpulkan bahwa.
Akan terjadi pertarungan ketat. Nah, karena itu orang nomor dua atau wapres juga Siogianya. Menjadi posisi kunci.
Memiliki elektabilitas ya, posisi kunci yang sangat penting. Ini berbeda dengan pilpres sebelumnya. Oke.
Tapi di survei Litbang Kompas calon Anda itu Erick Thohir hanya mendapatkan
2% begitu ya. Bisa dicek mungkin ya kenapa terjadi penurunan itu mungkin menjadi.
Salah satu pertimbangan yang harus dilihat lagi oleh Partai Amanat Nasional dari survei.
Litbang Kompas terakhir yang kemarin baru dirilis. Tapi Kang Bima, saya ingin menegaskan artinya.
Kalau Anda katakan tadi ini soal keberlanjutan pembangunannya Pak Jokowi, sementara di seberang
Sana ada koalisi dengan nama perubahan yang mengusung Anies Baswedan, artinya PAN tidak
Akan mungkin ke sana ya? Karena sudah berbeda nih mazhabnya, yang satu keberlanjutan, yang satu perubahan.
Ya, ya silahkan dicermati pidato ketua umum dan bagaimana ketua umum atau bagaimana Pak Jokowi.
Juga merespon apa yang disampaikan ketua umum, ya arahnya saya kira bisa kita simpulkan sendiri.
Oke, Mas Adi, apakah kemudian PAN memang tidak berani ya keluar dari zona nyaman tadi, zona
Yang sudah berada di lingkungan pemerintahan sehingga harus melanjutkan keberlanjutan.
pembangunan yang pak jokowi sementara di satu sisi ada koalisi yang namanya perubahan nama yang berubahan di satu sisi ada koalisi yang namanya perubahan
Mazhab Perubahan mendukung Anies Baswedan.
Jadi sebetulnya PAN tidak mungkin menyeberang ke situ ya, Mas Adi.
Atau kalau misalnya dilihat dari pemilihnya PAN yang Muhammadiyah ini ke mana arahnya kalau Anda lihat?
Ya, memang belakangan itu ada pergerakan politik dari basis konstituennya PAN.
Dulu memang pan itu sangat kritis dengan Jokowi, tapi belakangan ketika pan berkoalisi dengan Jokowi.
Secara perlahan basis konstituen Muhammadiyah cukup meyakini bahwa langkah politik yang dilakukan oleh PAN itu tidak salah jalan.
Tapi justru diapresiasi.
Karena secara politik elektoral ketika PAN kritis dengan pemerintah, PAN itu tidak mendapatkan keuntungan insentif elektoral, Rifana. Bahkan.
2019 yang lalu PAN mengalami penurunan yang relatif menurut saya cukup mengejutkan.
Ya tidak banyak, tapi hilang sejumlah kursi anggota dewan lah, menjadi kerugian gitu.
Artinya apa? Eksperimen politik bagi PAN kritis terhadap Jokowi.
Jokowi tidak mendapatkan keuntungan apa pun, ya sama halnya dengan eksperimen politik menjadi bagian dari kontinuitas.
Dan perubahan perubahan yang terus akan dilanjutkan oleh Jokowi selama pemerintah dan tentu saja ingin dilanjutkan di 2024.
Jadi PAN sebenarnya bicara tentang untung dan rugi ketika berada di dalam Jokowi atau berada di poros perubahan.
Karena di poros perubahan itu kelompok kelompok kritis dan kelompok kelompok yang selama ini anti dengan Jokowi.
Larinya bukan kepada pan, tapi larinya kepada PKS.
Makanya secara elektoral pasti dihitung betul ketika PAN itu menyatakan iman politiknya terus tegak lurus kepada Jokowi.
Dan terus ingin melanjutkan apa apa yang sudah dilakukan.
Itu jelas secara politik ya.
Soal untung dan rugi secara elektoral.
Yang kedua tentu saja kalau kita membaca sikap politik pribadi Zulhas sebenarnya.
Sejak 2014 Zulhas itu sebenarnya lebih ingin berkoalisi dengan Jokowi.
Tapi memang karena dominasi Amin Rais saat itu begitu kuat dan begitu agresif.
Seringkali menveto kebijakan politik PAN, maka Zulhas sebagai ketua umum sering kali dalam tanda kutip berkompromi dengan keadaan itu.
Tapi tidak dengan 2024.
Sepertinya Pak Zulhas cukup otoritatif menentukan ke mana arah politik yang kemudian akan diputuskan oleh PAN.
Karena itu tadi, PAN berada di luar koalisi, basis konstituennya kritis.
Seakan akan memang selalu ngegebuk presiden, ngegebuk pemerintah.
Tapi insentif politik elektoralnya tidak muncul secara signifikan.
Kelompok Islam politik yang kritis itu larinya ke PKS, tidak kepada PAN.
Nah, ini adalah yang pertama mungkin bagi saya eksperimen politik yang dilakukan oleh pan.
Yang secara terbuka, secara terang terangan.
Jauh jauh hari menyatakan PAN menjadi bagian dari politik Jokowi.
Melanjutkan semua hal yang dilakukan oleh Jokowi.
Jadi ini adalah bagian dari eksperimen politiknya.
jangan sampai ini saya melihat sampai saat ini
Tidak akan mungkin nyebrang iman politiknya.
Saya kira politik itu kan soal untung dan rugi, Rifana.
Terutama untuk kepentingan 2024 lah, bukan untuk yang lain.
Ya, ini adalah eksperimen politik yang sedang dijalankan oleh PAN.
Dengan mendukung keberlanjutan kepemimpinannya Pak Jokowi.
Apakah akan memberikan insentif elektoral kita belum tahu ya.
Karena nanti 2024 yang menjawab, karena pada 2014, 2019 dengan kritis ke pemerintah.
Ternyata tidak memberikan insentif elektoral kepada PAN.
Saya mau ke Kang Bima lagi.
Kang Bima, tadi Anda sudah menyinggung ya.
Dan ketua umum Anda juga tadi di pidato mengatakan.
PAN menunggu petunjuk dari Panglima tertinggi Presiden Jokowi.
Kenapa PAN tidak bisa menentukan nasibnya sendiri?
Kenapa harus bergantung pada
Petunjuknya Pak Jokowi.
Kalau kita berbicara langkah atau kebijakan partai.
Tentu tidak bisa disederhanakan hanya dalam konteks insentif atau disinsentif elektoral.
Kita kan juga berpikir dalam konteks kepentingan bangsa.
Dalam hal keberlanjutan pembangunan tadi.
Itu yang menjadi pertimbangan utama PAN sebetulnya.
Ya, apa cost and benefitnya ketika kita fokus kepada
Keberlanjutan atau memutus rezim dan sebagainya.
Jadi saya kira itu harus dipahami juga.
Mengapa kita berpikir tentang keberlanjutan?
Jadi tidak semata-mata insentif elektoral.
Tetapi juga kepentingan yang terbaik untuk bangsa ini.
Yang kedua, saya kira kita maknai pernyataan Ketum tadi.
Lebih kepada fatsun politik, etika politik.
Ya, hari ini ada dalam kabinet Pak Jokowi.
Memutuskan untuk mengawal sampai akhir.
Apabila membangun komunikasi.
Menjaga hubungan dan berkoordinasi dengan presiden.
Karena kita bagian dari pemerintahan.
Kecuali kita memutuskan untuk menyatakan berseberangan.
Kecuali kita punya calon sendiri.
Nah, saat ini kan tidak.
Kita tidak punya calon sendiri sebagai calon presiden.
Kita masih ada di pemerintahan.
Pernyataan ketum ini kan sangat wajar sekali.
Di mana-mana seperti itu.
Harus berkomunikasi dan ujungnya ke mana ya tentu.
Semuanya dalam konteks keberlanjutan tadi.
Berkomunikasi dengan meminta petunjuk.
Dua hal yang berbeda saya rasa ya.
Mas Adi, ini ada fenomena di demokrasi kita.
Yang tampaknya harus kita kritisi.
Hampir rata-rata ketua umum ini bergantung pada keputusannya Pak Jokowi.
Petunjuknya Pak Jokowi pada kontestasi Pilpres 2024.
Khusus untuk PAN ya.
Apakah ini menunjukkan bahwa tersandranya posisi Zulkifli Hasan sebagai pembantunya presiden?
Ya, saya kira ini bagian dari bagaimana fatsun politik itu dijalankan.
Bahkan sejak awal ketika koalisi Indonesia Bersatu itu dibentuk.
Mereka menegaskan persoalan capres dan cawapres dari KIB.
Ini kan soal bagaimana membangun komunikasi saja.
Saya kira PAN, saya kira P3 dan Golkar punya kemandirian dalam hal itu.
Menentukan siapa capres dan cawapres.
Tapi kan kita tidak bisa menutup mata.
Bahwa ketiga partai saat ini adalah mereka yang berada di barisan koalisi Jokowi.
Komunikasi adalah hal lumrah saya kira.
Untuk memberikan feedback, memberikan.
Masukan tentang siapa yang akan mereka usung ya di KIB ini.
Supaya tentu tidak salah jalan.
Tentu tidak tabrakan dengan kebijakan kebijakan politik pemerintah.
Saya justru melihat PAN ini pintar dan cerdik.
Rifana, membaca suasana hatinya Jokowi.
Kenapa mengusung nama Ganjar dan nama Erik?
Satu sisi sepertinya PAN ini bisa menyelami betul.
Bahwa di lubuk hati terdalam Jokowi itu tentu berharap.
Ganjar Pranowo lah yang akhirnya akan diumumkan sebagai kandidat capres gitu ya.
Entah dari PDIP ataupun dari yang lain.
Kenapa Erick Thohir?
Tentu Erick ini adalah orang yang dianggap memiliki variable penting.
Yang kalau disondingkan kepada publik.
Dipasang pasangkan dengan Ganjar Pranowo.
Relatively mendapatkan dalam tanda kutip ya.
Awareness bahwa mereka ini adalah pasangan yang layak untuk dicoba untuk di 2024.
Itu artinya apa?
Selain menangkap pesan politik yang diinginkan oleh Jokowi.
Pan juga punya interest supaya di 2024.
Punya calon wakil presiden.
Yang kemudian diklaim sebagai bagian dari kepentingan PAN.
Dari kader PAN. Kan itu yang sebenarnya kenapa dalam Rakornas hari ini.
Kemudian PAN itu menyebut nama Ganjar Pranowo.
Untuk menerjemahkan keinginan Jokowi.
Dan pada saat yang bersamaan.
Pan ingin menjelaskan kepada Jokowi.
Bahwa keinginan PAN, Ganjar itu bisa disandingkan dengan Erick Thohir.
Pandai betul ini PAN membaca momentum.
Pandai betul membaca bagaimana suasana hatinya Jokowi.
Oke, jadi ingin menjadi early baker dari pasangan Ganjar Erick.
Dan menunggu petunjuknya Pak Jokowi.
Karena sudah menyelami hatinya Pak Jokowi.
Tapi sekali lagi Pak Jokowi bukan ketua umum PDI Perjuangan.
Semua keputusan nanti akan ada di tangan Megawati Soekarno Putri.
Sebagai Ketua Umum PDI Perjuangan.
Apakah Ganjar Pranowo bisa mendapatkan tiket pada kontestasi Pilpres 2024?
Kalau tidak, Kang Bima, saya ingin tanya terakhir.
Pan akan mengalihkan dukungan ke mana?
Kalau Ganjar tidak dapat tiket dari PDIP?
Ya, tentu apa pun perkembangannya kami punya mekanisme internal.
Kami punya rapat pimpinan, kami punya rapat koordinasi.
Apa pun perkembangannya, dinamika di PAN ini sudah berjalan dengan sangat cantik ya.
Semua akan terbuka, ketum akan menyampaikan opsi-opsi.
Dan kader-kader akan merespon dan tentu kita akan pelajari juga survei.
Seperti saya sering sampaikan, suara rakyat adalah suara Tuhan.
Kita harus betul betul mendengar apa yang diinginkan oleh konstituen kita.
Atau rakyat Indonesia pada umumnya.
Oke, kita tunggu nanti apakah ada harapan PAN bisa mengklaim pasangan capres-cawapres.
Yang diduetkannya ini menjadi
Kenyataan sekali lagi kita tidak tahu karena politik adalah soal seni berbagai kemungkinan.
Itu adalah harapan, tapi pada kenyataannya seperti apa, waktu yang akan menjawab.
Kita tunggu nanti bagaimana keputusan akhirnya dari partai-partai yang akan mendeklarasikan.
Pasangan capres cawapres yang akan berkontestasi di pemilu presiden 2024.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ketua DPP PAN Bima Arya dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Praitno.
Sehat selalu Kang Bima dan juga Mas Adi.